Sudah diambil keterangan 4 orang.
Ibu kandung dari korban.
Serta dua orang yang bekerja di rumah.
Ataupun berada di kediaman.
Untuk tersangka yang sudah kita amankan dengan inisial IPS.
Ini kewarganegaraan Jawa Timur Indonesia.
Tindak pidana kekerasan terhadap anak.
Kita kenakan, kita jerat dengan.
Undang-Undang RI 35 tahun 2014.
Perubahan Undang-Undang RI 23 tahun 2000.
Undang-Undang Republik Indonesia 35 tahun.

Tindak pidana kekerasan terhadap anak.
Tindakan kekerasan dengan benda atau barang.
Dan ancaman paling banyak 100 juta rupiah.
Di mana kejadian ini berawal dari hari Kamis 28 Maret 2022.
Sekira pukul 4 lebih.

Itu tepat-tepat pada saat akan menjelang imsak.
Di mana TKP di perumahan PJ di daerah Lowokwaru.
Jadi berawal perkara ini dari informasi suster kepada orang tua korban.
Di mana anaknya mengalami cedera akibat jatuh.
Ada memar di bagian mata sebelah kiri.
Bagian tengah atas.
Pada saat dikirim foto kepada orang tua korban.
Sehingga orang tua korban membuka.
DVR CCTV yang ada di dalam kamar.
Di mana suster dan korban berada.
Ini masih kejadian yang masih didalami.
Itu tanggal 28 Maret.
Sekira pukul 4 lebih 18 WIB.
Ada beberapa perlakuan tindakan kekerasan terhadap anak.
Dengan cara memukul, menjewer, mencubit, bahkan menindih.
Dan hasil sementara dari visum.
Sementara saat ini sudah dirujuk kepada Rumah Sakit Saiful Anwar.
Ada bentuk luka memar pada mata sebelah kiri.
Ada luka goresan di kuping sebelah kanan dan kiri.
Begitu juga dengan bagian kening ataupun jidat.
Dari hasil interogasi dan penyidikan oleh penyidik unit PPA.
Ada beberapa tindakan yang dilakukan oleh suster kepada korban.
Dengan cara memukul menggunakan buku.
Ada beberapa buku yang digunakan.
Termasuk menyiram dengan minyak.
Gosok salah satu minyak merek.
Dan juga melakukan memukul dengan bantal.
Dan CCTV ini juga akan kita sita.
Akan kita kirim ke Labfor Digital Forensik untuk kita analisis.
Setelah orang tua melihat.
Dengan adanya kejadian yang di CCTV.
Maka penyidik di Polresta Malang Kota dihubungi.
Setelah kira-kira lebih kurang pukul 13 siang hari setelah sholat Jumat.
Kita berkoordinasi dengan pihak keluarga.
Pihak keluarga pada saat itu baru landing dari Jakarta.
Sehingga tim melakukan koordinasi.
TKP melihat bahwa dari sudut pandang CCTV yang ada.
Persesuaian sama dengan bentuk kamar.
Yang ada di ruangan yang terlihat di CCTV.
Begitu juga kita lihat ada boneka panda.
Begitu juga dengan sarung, bantal, dan spray yang ada.
Ini kita cocokkan persesuaian dari CCTV.
Dengan lokasi tempat kejadian.
Kejadian ini benar-benar telah dilakukan.
Sehingga pada saat setelah penyidik melakukan proses.
Pembuatan laporan polisi, melaksanakan penyelidikan, pemeriksaan saksi-saksi.
Membawa korban untuk dilakukan visum.
Termasuk kita juga berkoordinasi dengan Dinsos, P2TP2A.
Kami juga menyiapkan tim trauma healing dari Polresta Malang Kota.
Terhadap psikologis terhadap anak.
Tadi kami juga sudah melaporkan kepada Bapak PJ Wali Kota dan Ketua DPRD bahwa penanganan perkara ini.
Akan menjadi suatu perhatian, kita akan bertindak cepat terhadap perbuatan-perbuatan tindak kekerasan terhadap perempuan dan anak.
Ini gunanya untuk memberikan rasa aman bahwa Kota Malang itu kota yang
Ramah terhadap perempuan dan anak, sehingga semua kejadian terhadap perkara perempuan dan anak harus segera kita.
Dan motifnya kan juga sudah 1 tahun, dan apa ini bukan kejadian yang pertama dan? Motif latar belakang dia melakukan penganiayaan, Mbak.
Baik, jadi motif berdasarkan hasil penyidikan dalam BAP, pengakuan dari pelaku motifnya adalah
Sangka ini merasa jengkel dengan korban akibat ketika itu korban ingin diobati.
Karena bekas cakaran yang ada di tubuh korban, namun korban menolak tidak mau.
Selain itu juga pengakuan dari tersangka ada beberapa faktor pendorong personal pengakuan tersangka pada saat itu ada salah satu anggota keluarga dari tersangka yang sedang sakit.
Namun itu tidak bisa dijadikan alasan pembenar apa pun untuk melakukan kekerasan terhadap.
Ini Kalau tindak dilakukan. Kabarnya si tersangka ini baru cerai sama suaminya, apakah betul?
Jadi memang statusnya memang cerai hidup dan masih memiliki seorang anak di kampung halamannya berusia 2,5.
Dan ini kan sudah 1 tahun bekerja di sana, apakah ini kejadian yang pertama atau seperti apa, Dan?
Baik, jadi dari CCTV masih kita lakukan pendalaman, tentunya kita akan analisa sampai berapa memori ataupun berapa timeline yang bisa kita dapatkan di CCTV tersebut.
Kita akan petakan apakah ada bentuk-bentuk kekerasan lain yang bisa kita deteksi dan identifikasi.
Dari rekaman CCTV tersebut. Untuk pemeriksaan kejiwaan.
Nah, tentunya kita akan laksanakan pemeriksaan kejiwaan seperti beberapa kasus yang kita infokan sebelumnya.
Kita akan bekerjasama dengan dari Polda Jatim, dari Biopsikologi untuk nanti mendatangkan saksi ahli, dan juga dengan Bu Nining, psikolog yang sering kita mintai keahliannya untuk bisa memprofiling.
Tersangka, pelaku ataupun.
Dan tadi sempat ke rumah sakit, kondisi korban saat ini seperti apa?
Kondisi korban tentunya saat ini masih dalam masa observasi, masa perawatan.
Kita doakan yang terbaik saja pemulihan korban baik secara fisik maupun secara psikis. Ada trauma.
Tentunya untuk trauma fisik sudah nampak terlihat secara visual, namun untuk trauma psikis pastinya ada.
Namun untuk bagaimana kadar trauma tersebut dan penanganannya adalah ranah daripada ahli psikolog. Yang tadi diposting oleh ibunya korban bahwa ada yang mengaku bahwa ini tersangka pernah juga.
Penyidikan kita akan masukkan ke dalam berita acara pemeriksaan untuk.
Akan kita panggil terkait bagaimana.
Di luar, apakah sudah melalui.
Pelatihan ataupun ada standar-standar.
Tertentu yang harus dimiliki.
Untuk seorang suster ataupun
Jadi bahan evaluasi untuk ke depannya.
Masih tinggal di kediaman.
Aksinya, si korban ini.
Ditinggalkan dalam satu kamar.
Itu kamar yang menjadi tempat.
Kejadian perkara. Dia tidak boleh.
Kepada pihak keluarga lainnya.
Tidak disekap. Kalau sekap kan kita.
Berbeda, tapi memang tidak di.
Bersangkutan dalam kondisi demam.
Pak, ini ada barang bukti boneka ini.
Untuk boneka ini barang bukti.
Pada saat dia membekap korban. Untuk.
Barang bukti buku dan sebagainya.
Wah, Cak Udin udah datang.